Warga kota Sibolga, Kecamatan Sibolga, Sambas dilanda kepanikan Selasa sore.
Warga panik karena ditemukan benda diduga bom di kawasan mereka.
Satu tetangga, Dohar Tua Alam Hutagalung, mengungkapkan.
Warga melihat ada beberapa orang tidak dikenal yang masuk ke dalam gang Sekuntum Kota Sibolga.
Kecamatan Sibolga Sambas yang akan melakukan sebuah kegiatan.
Namun warga sekitar curiga dengan adanya kegiatan itu.
Langsung melaporkan ke polisi terkait adanya orang yang tidak dikenal.
Yang melakukan kegiatan di kawasan warga.
Saat polisi tiba di lokasi untuk menjumpai orang tak dikenal tersebut,
Sekitar pukul 15.00 terjadi sebuah ledakan yang belum diketahui asalnya.
Warga panik di sekitar lokasi kejadian dan masih belum diketahui apakah ada korban akibat kejadian tersebut.
Saat ini situasi di lokasi masih dijaga oleh sejumlah aparat kepolisian.
Sementara itu kami lansir dari laman detik.com.
Kadif Humas Polri Irjen Pol M. Iqbal membenarkan adanya ledakan yang terjadi.
Berasal dari suara bom. Dan kami sudah tersambung lewat sambungan telepon dengan jurnalis
Dari mana suara ledakan bom itu terjadi? Sampai sekarang belum dapat kita konfirmasi, Mas, karena penjagaan masih ada di lokasi. Pihak Densus 88 baru diturunkan beberapa orang lagi ke dalam untuk melakukan penjagaan.
Di sekitar rumah-rumah yang ada yang bertingkat sudah disiapkan.
Dari persiapan beberapa Densus untuk mengantisipasi areal yang ada.
Areal TKP tempat kejadian, Mas.
Oke, daya ledakan itu seberapa besar atau mungkin bisa merusak rumah warga di sana?
Seberapa besar daya ledaknya, Abdi?
Informasi yang ku dapat tadi dari warga sekitar yang dekat lokasi, Mas.
Itu ledakannya itu sekitar lantai rumahnya berlobang lah, Mas.
Lantai rumah, halaman depan rumah berlobang, berlobang.
Oke, seperti apa sebenarnya kronologis awalnya sehingga ada ledakan?
Tadi informasinya ada kecurigaan dari warga, ini bagaimana?
Mungkin Anda bisa elaborasi lebih lanjut lagi.
Karena adanya kecurigaan warga, beberapa kepolisian dipanggil.
Hingga pihak kepolisian dari teror bom datang ke lokasi.
Ternyata ketika dilakukan.
Negosiasi dengan pihak pemilik rumah.
Pemilik rumah menolak untuk keluar.
Setelah negosiasi entah beberapa lama.
Nggak berapa lama.
Dipaksa untuk mendobrak pintu.
Tiba-tiba pemilik rumah yang ada di dalam.
Melemparkan berupa bentuk.
Berbentuk bungkusan ke depan pintu.
Hingga terjadi ledakan.
Oke, adakah yang luka-luka mungkin dari warga atau mungkin pihak kepolisian?
Satu kepolisian yang mendobrak pintu.
Dan sekarang sudah dilarikan ke rumah sakit.
Dua di antaranya itu ada satu anak-anak dan satu warga sekitar.
Oke, jadi melukai warga sipil juga yang ada di sana.
Iya, melukai warga sipil.
Oke, Abdi, ada pihak-pihak yang mungkin sudah diamankan oleh kepolisian?
Sampai saat ini masih dilakukan negosiasi.
Karena diduga masih ada di dalam rumah.
Di dalam rumah.
Para tersangka yang diduga ini masih berada di dalam rumah.
Masih dilakukan negosiasi dengan pihak kepolisian.
Sementara ada warga yang di lokasi.
Yang dikira dia adalah pelaku.
Ternyata orang gila gitu, orang gila yang masih bertahan dalam rumah.
Baik, Abdi, kami ingin coba konfirmasi lagi lewat Anda.
Artinya ledakan ini sumbernya betul dari bom ya?
Dan sampai saat ini masih proses negosiasi antara pihak kepolisian.
Dengan pihak yang dicurigai begitu atau bagaimana?
Sekarang kepolisian masih negosiasi.
Karena yang di dalam rumah itu masih memaksa.
Masih bertahan di dalam.
Belum mau keluar dari tempat kejadian.
Abdi Soma, terima kasih untuk informasinya.
Kami tunggu nanti apalagi perkembangan terbaru dari Sibolga.
Abdi Somad, jurnalis Transmedia.